Kebetulan ada Pak Akum dan Mas Suha di sini.
Kita lagi ngobrolin tentang Jennifer, Pak.
Sendalnya sengaja kita taruh dalam.
Mak tahu kamu bakal kemari.
Silahkan duduk, Pak Aceng.
Mau di mana? Di sini atau di situ?
Nggak usah, Mak.
Aceng tadinya mau ngobrol soal Jeniper juga sama buku taman bacaan.
Tapi karena udah ada emak sama aku.
Aceng di rumah aja, Mak.
Empat kepala jauh lebih bagus, Ceng.
Kita tahu isi otak kamu, Ceng.
Nggak sadar ya kalau saya ikutin.
Masuk dulu, kita ngomongin soal Idoy.
Udah punya teman dekat.
Kang Bagja suka sama cucu.
Cucu itu orangnya.
Siapa laki-laki yang tidak mau sama cucu?
Bukannya Kang Bagja teh udah punya pacar?
Maeros teh cerita sama cucu.
Kalau nggak salah teh namanya.
Asih atau siapa gitu.
Ngajak cucu bukan mau membicarakan Asih.
Membicarakan tentang cucu.
Penghasilan cucu berapa setiap bulan?
cucu itu orangnya
Kenapa?
Saya mau tahu.
Mau kehilangan uang sebesar itu.
Untuk menjadi ibu rumah tangga.
Bye.
saya mau tahu
Pak.
Cucu.
untuk menjadi ibu rumah tangga
Saya harus jalan pulang sekarang.
Sekarang.
di yang subjects
Emangnya teh cucu teh perempuan seperti apa main tinggal gitu aja?
Siapa lagi selain Febri? Kayaknya nggak ada, iya kan, Kum?
Idoi nurutnya sama aku, Bu Guru. Kalau Jennifer sama Febri.
Sama Febri, sama Atem.
Oh iya, Febri dan Atem. Atem siapa, Pak?
Oh, apa mesti mak telepon Atem sekarang?
Jangan dulu, Mak. Nanti dia panik.
Iya, jangan dulu, Ma.
Kita cari jalan yang lain dulu.
Masa sih Idoi nggak bisa maksa Jennifer untuk sekolah?
Kalau di rumah yang ngatur bukan Idoi, mah. Jeniper yang ngatur Idoi.
Ah, ini mah namanya dunia sudah terbalik.
Harus ada yang bisa maksa Jennifer untuk sekolah. Nggak bisa dibiarin.
Kita harus berhati-hati. Jangan sampai hal ini membuat mereka pergi.
Teman-temannya jahat. Bikin Jennifer jadi begini.
Umur Mimin teh sudah kepala tiga, Ucuy.
Jadi sudah tidak bisa menunggu lama-lama lagi.
Kalau teh kamu serius, segera dijadikan.
Kalau kamu tidak serius, mulai saat ini tinggalkan si Mimin.
Tapi cuy belum punya apa-apa, Pak.
Kalau itu sih tidak usah kamu ngomong. Saya sudah tahu.
Yang saya tanyakan itu adalah kesiapan kamu, bukan kamu punya apa atau tidak punya apa-apa.
Kesiapan kamu, apakah kamu sanggup bekerja membanting tulang siang dan malam demi menghidupi anak bapak si Mimin? Hmm?
Sanggup, Pak, insya Allah.
Itu adalah sebuah modal, ucuy.
Bapak kasih waktu kamu 1 atau 2 hari lagi untuk kamu putuskan.
Gak ada apa.
Apa? Bentar lagi.
Dan.
Yuk.
Pak Mul.
Saya udah lihat, nggak usah dikasih tahu.